Masih di CNN Indonesia Sports, banjir yang menerjang Jakarta awal tahun 2020 tidak hanya merendam rumah warga, tapi juga fasilitas olahraga.
Pulomas International BMX Center di Jakarta Timur sempat tergenang air banjir sampai 50 cm mengakibatkan kerusakan parah pada treknya.
Dan informasinya akan sekaligus menutup perjumpaan kita kali ini.
Update selalu informasi olahraga Anda hanya di CNN Indonesia Sports.
Saya Sarah Ariyanti pamit undur diri, selamat beristirahat dan salam sports.
Pulomas International BMX Center, venue BMX Asian Games 2018 lalu mengalami kerusakan.
Kerusakan terjadi akibat trek sempat terendam banjir akibat hujan deras yang mengguyur Jakarta awal Januari lalu.
Sebenarnya posisi dari trek BMX Pulomas ini sudah sesuai dengan pail banjir yang ditetapkan, alias sudah diperhitungkan akan aman dari segala resiko banjir.
Namun permasalahan kemarin adalah tingginya curah hujan yang mengguyur Jakarta menyebabkan sungai yang berada tepat di depan Stadion BMX ini meluap sehingga mengirimkan air ke dalam venue BMX Pulomas.
Lapisan teratas trek BMX yang terendam banjir itu mengelupas sehingga tak layak digunakan dan mampu membahayakan atlet.
Beberapa landasan trek pun terlihat sudah retak, banyak lubang-lubang dan juga dipenuhi oleh kerikil dan pasir.
Meski air telah surut, masih terlihat ada genangan air di trek.
Secara lisan, pengurus besar Ikatan Sepeda Sport Indonesia PBIC sudah berkoordinasi dengan pengelola.
Dinas Pemuda dan Olahraga Provinsi DKI Jakarta terkait hal ini.
Perbaikan diperkirakan akan memakan waktu sekitar 2 pekan dengan biaya yang belum bisa diketahui.
Yang jelas yang akan kita renovasi, yang direnovasi olahraga adalah trek yang rusak.
Trek yang rusak.
Itu akan kita renovasi, kita kembalikan sesuai dengan asalnya.
Trek BMX itu berstandar internasional, makanya akan kita kembalikan sesuai dengan standarnya.
Kita kerjasama dengan ISI, ISI yang ngerti persis seperti apa komposisi untuk mengembalikan trek tersebut.
Akibat rusaknya trek BMX Pulomas, tim nasional BMX harus mencari tempat latihan baru.
Apalagi mereka akan segera menghadapi kejuaraan prakualifikasi Olimpiade 2020 Tokyo.
Pada 1 Februari mendatang. PBIC telah memutuskan training camp untuk dilakukan di sirkuit BMX Muncar, Banyuwangi, Jawa Timur.
Kita ada tiga tempat untuk berlatih. Yang pertama yang terbaik levelnya dunia ada di sini dan di Banyuwangi.
Kemudian ada di Yogyakarta.
Kenapa kami pindah ke sana terkait dengan cuaca?
Karena di Jogja juga masih setiap hari hujan gitu.
Dan Banyuwangi tidak se.
Sering Jogja dan Jakarta untuk hujannya.
Jadi kami putuskan pindah ke sana.
Karena 2 minggu di sana kami langsung bergeser ke Australia untuk mengikuti dua World Cup di Australia.
Meski Pelatnas BMX sudah mendapat tempat latihan baru, perbaikan Pulomas International BMX Center tetap dikebut.
Perbaikan akan dimulai pada 8 Januari agar siap untuk event nasional awal Februari mendatang.